Sementara itu menjelang upacara penutupan Asian Games 2018 minggu nanti,
Akan diterjunkan petugas gabungan dengan jumlah lebih banyak dibanding pada pembukaan.
Akan ada 4 lapis pengamanan di kawasan Gelora Bung Karno.
Upacara penutupan Asian Games 2018 di Stadion Gelora Bung Karno.
Akan dikawal oleh 9.422 petugas gabungan dari kepolisian, TNI, Satpol PP, dan pemadam kebakaran.
Jumlah ini lebih banyak dibanding petugas yang mengawal pembukaan Asian Games 2018 pada 18 Agustus lalu.
Sebanyak 8.100 personil petugas akan ditempatkan di 4 lapis ring pengamanan.
Ring pertama di dalam stadion akan menjadi tanggung jawab pihak TNI karena adanya kepala negara.
Ring kedua, sisi luar stadion menjadi tanggung jawab Polri.
Lapisan pengamanan selanjutnya yakni ring ketiga atau area festival.
Dengan 5 layar lebar untuk nonton bareng penutupan Asian Games.
Dan diperkirakan akan ada konsentrasi massa sekitar 30.000 orang.
Lapis keempat area luar kawasan GBK dengan pihak kepolisian yang akan melakukan penutupan jalan.
Dan rekayasa lalu lintas saat berlangsungnya acara.
Kita menjadi bagi 4 ring.
Ring 1 di dalam GBK itu nanti menjadi tugas penanggung jawabnya dari Panglima TNI.
karena ada tvip di sana ada presiden

bagaimana pencana saya dengar
Ada Jack Ma juga ya, pemilik Alibaba, itu mau datang.
Itu kan hebat tuh.
Kemudian di luar stadion yang ada 4 running lari.
Itu namanya ring 2 menjadi tugas polisi.
Pasar festival, ini bedanya dengan pembukaan.
Kalau pembukaan tuh cuma 30.000.
Karena sebagian besar di bagian belakang yang ada stage gunung itu kan ditutup.
Tidak dipakai buat penonton.
Kemudian nanti untuk ring 4-nya adalah di luar untuk mengatur lalu lintas.